Ih, sebel deh Mama Hilda.
Seberapa penting sih perempuan yang namanya Reva Reva itu?
Masa cuma dia yang dikasih bodyguard?
Emang dianggap apa coba kehadiran kita di rumah ini?
I'm sure pasti bayar bodyguardnya itu juga mahal banget.
Gin, lu kenapa sih jangan panik kayak gini?
Terus mereka nuduh kalau Bang Andre yang bikin Deyan cedera.
Makanya mereka nyerang Bang Andreas sendirian.
Gue cuma takut kalau mereka bikin kerusuhan aja di bengkel.
Ternyata Andre yang bikin Deyan cedera.
Pantesan feeling gue gak enak.
Deyan pasti nyuruh geng serigala buat balas dendam ke Andre.
Ya udah gini.
Lo tenang ya, jangan panik.
Ada-ada aja lagi.
Nyenyak banget tidur gue abis mimpiin Boy juga.
Pasti hidup gue bakal lebih happy kalau mimpinya jadi kenyataan.
Gue udah jadi anak sultan.
Bakal punya pacar crazy rich.
Tapi gue harus singkirin cewek PHO dulu.
Eh, anak gadis.
Kesayangan Mama Sila masih bisa santai ya kamu ya.
Setelah kejadian kehilangan kalung Mama.
Ini luar biasa.
Kamu tahu gak sih?
Pusing pala mama tujuh keliling itu.
Bukan salah aku.
Ya jelas salah kamu dong.
Lagian kamu jam segini.
Aduh, belum mandi, belum siap-siap.
Nak, ini udah siang loh, Sila.
Aduh, Mama nih kalau bete ngerembet ke mana-mana deh.
Lagian kan aku juga udah biasa bangun jam segini.
Jangan ngerusak ah.
Gara-gara kamu dan juga Papa Benny.
Emang Papa Benny kenapa?
Kamu tahu gak sih?
Masa Papa Benny mau ke Sydney untuk urusan kerjaan dia?
Masa perempuan yang namanya Reva Reva itu dititipin ke mama suruh jagain?
Kan kalau misalnya Papa Benny nggak ada, kita bisa bebas ngapain aja.
Kayaknya ada sesuatu deh sama bisnisnya Papa Benny ini.
Makanya dia bolak-balik, bolak-balik Sydney, Jakarta.
Kan kalau dipikir-pikir ya, tiket Jakarta ke Sydney dan balik lagi dari Sydney ke Jakarta itu.
Mendingan itu tiketnya dikasih aja ke mama.
Buat Mama Hilda belanja-belanja.
Mani pedi, ngeblow rambut semua di salon.

Daripada untuk dia tuh berangkat bisnis.
Aduh, udah lama aku mau mandi.
Ngapain dia di sini?
Marvel itu cowok yang pernah nganterin cewek PHO ke kampus.
Atau jangan-jangan Marvel sama cewek PHO itu beneran lagi deket.
Mimpi aku balikan sama Boy bisa jadi kenyataan dong.
Berangkat ke kampus dulu ya. Assalamualaikum.
Ih, biasa aja dong, bisa gak sih?
Jantung saya mau copot tahu, untung udah ditempel lagi nih.
Bagus ya lo, udah mulai terang-terangan selingkuh sama Marvel.
Hah? Selingkuhan?
Ya ampun Sila, Marvel itu sama gue gak ada hubungan apa-apa.
Jadi Papa Benny itu nge-hire Marvel sebagai bodyguard gue.
Jadi berita yang saya dengar soal bodyguard bodyguard yang disewa itu buat kamu, Reva?
Iya dong, namanya juga Tuan Putri.
Ah, kenapa sih? Cuman Reva yang dikasih bodyguard.
Hei, kan posisi Mama Hilda dan juga Sila anak kesayangan Mama itu penting loh di rumah ini.
Ah, gak terima.

Emang cantik banget. Beruntung cowok yang bisa dapetin dia.
Ya, I'm okay. Kamu tuh apa?
Enggak, siapa yang mau?
Ya udah kalau nggak mau ngaku. Yaudah yuk berangkat.
Mama walaupun gak suka, kepo. Kita lihat yuk, yuk, yuk, yuk. Let's go, let's go.
Kan gue udah bilang sama lo, lo gak perlu bukain gue pintu.
Kan aku juga udah bilang sama kamu, ini bagian dari tugas aku.
Lagian, gue kan mau duduk di depan. Jadi thank you ya.
Ih, sebel deh Mama Hilda. Seberapa penting sih perempuan yang namanya Reva Reva itu?
Masa cuma dia yang dikasih bodyguard?
Emang dianggap apa coba kehadiran kita di rumah ini?
I know, Mam. I'm sure pasti bayar bodyguardnya itu juga mahal banget.
Padahal kan biarin aja cewek PH celaka.
Iya juga ya, jadi nggak ada yang gangguin kita lagi di rumah ini.
Mam, tapi aku punya ide nih.
Dengan adanya Marvel, aku jadi punya kesempatan buat manas-manasin Boy.
Kalau misalnya Reva ini deket sama Marvel.
Jadi boy putusin Reva terus balikan sama aku, ya kan?
Kalau mama punya feeling, yang ada Boy nanti akan makin sebel sama kamu kalau dia denger berita itu dari kamu.
Saran Mama biarin aja dia tahu sendiri.
Nanti Boy juga bakalan mikir kalau Reva bukan perempuan yang terbaik untuk dia.
Iya ya, mama benar juga sih.
Mulai dari sekarang aku akan kasih lihat sisi aku yang paling baik ke Boy.
Jadi Boy nurut sama aku.
Lo itu gak bakal bisa ngalahin.

Segini doang kemampuan lo. Nih kemampuan lo.
Kok lu kayak ngeliatin aja?
Kalau kayak gini cara ya.
Dia bisa dihajar habis-habisan.
Saya anak serigala.
Kenapa lupa bengong?
Ah, kelamaan lo.
Enggak, nggak usah.
Kita nggak usah ikut campur.
Ini udah bukan urusan warrior lagi.
Tapi urusan Andre sama mereka.
Lagi pula kita juga nggak ada yang tahu.
Kalau ternyata Andre nyerang Dean semalam.
Bener juga kata lu, Al.
Apa-apaan ini semua?
Berani lu semua ngeroyok temen gue?
apa yang sebelah oke